Ribuan warga dari beberapa organisasi masyarakat berunjuk rasa di depan Bareskrim Polri di Gambir, Jakarta Pusat.
Mereka menuntut pengusutan tuntas dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Gubernur Ahok.
Masa bergerak dari Masjid Istiqlal, Jakarta setelah menunaikan ibadah sholat Jumat.
Masa kemudian melakukan unjuk rasa dengan berjalan sambil meneriakan permintaan agar Polri menghukum Gubernur Ahok.
Masa meminta Bareskrim Polri segera memeriksa Ahok terkait hal ini.
Setelah berorasi di depan Bareskrim Polri, para pengunjuk rasa akan melanjutkan aksinya ke Balai Kota.